Apakah pernah ada kasus serupa sebelumnya, jauh-jauh hari sebelum ini?
Sebenarnya kasus ini sudah terjadi sejak Desember lalu.
Namun frekuensinya tidak begitu rutin.
Baru setelah memasuki bulan Januari ini.
Aksi pembakaran ini selama terjadi hampir tiga kali sehari.
Tiga kali, kemudian beruntun menjadi sehari sekali.
Dan akhirnya terus merembet sampai ke 29, 20, maaf, maksud kami 28 lokasi kejadian.
Di Kota Semarang sendiri 17 lokasi kejadian.
Di Kendal 9 lokasi kejadian.
Di satu lokasi kejadian di Kabupaten Semarang.
Dan satu lokasi kejadian di Kabupaten Grobogan.
Jadi ini mulai hampir terjadi rutin setiap hari.
Oke, 3 kali sehari cukup menakutkan ya.
Respon warga terhadap hal ini seperti apa?
Ini yang sedikit berbanding terbalik.
Jadi mungkin pelaku teror sedikit gagal dalam beraksi.
Karena warga Kota Semarang sendiri dan di sekitarnya.
Belum merasakan kecemasan atau ketakutan.
Meski demikian, warga tetap diminta untuk melakukan antisipasi.
Dengan menggelar pengamanan swadaya dan swakarsa di tiap-tiap pemukimannya.
Oke, dari pihak kepolisian sendiri.
Tadi ada wilayah, ada sekitar belasan wilayah.
Di Kota Semarang, ada juga di Kabupaten Semarang.
Dan Kabupaten Grobogan, ada juga di Kendal.
Berapa titik yang disiagakan oleh kepolisian terhadap petugas-petugasnya?
Kalau secara khusus pengamanan di hampir seluruh wilayah Jawa Tengah di

Jadi tidak ada pilihan atau skala prioritas pengamanan.
Di titik mana, di kabupaten mana.
Jadi semuanya melakukan pengamanan total untuk mengantisipasi.
Merembetnya aksi teror ini.
Untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini nih.